Pendaftaran petugas pemutakhiran data pemilih atau Pantarlih dibuka oleh KPU Surabaya pada 26 sampai 31 Januari lalu.
Jumlah kebutuhan tenaga pantarlih ini disesuaikan dengan jumlah tempat pemungutan suara atau TPS.
Nantinya data calon pemilih di TPS akan dicocokkan oleh Pantarlih.
Menurut anggota KPU Surabaya, Nafila Astri Suaris, ada beberapa kelurahan yang belum ada pendaftarnya.
Tapi di beberapa tempat pendaftar malah lebih dari satu orang.
Nafila mengakui untuk merekrut Pantarlih lebih berat ketimbang saat perekrutan Panitia Pemilihan Kecamatan PPK.
Dan panitia pemungutan suara PPS yang pendaftarnya ribuan dan melebihi jumlah yang dibutuhkan.
Problemnya mungkin beda ya Mas dengan dinamika yang kemarin ketika kita pembentukan PPK BPS.
Karena PPK itu kan basisnya kecamatan, satu kecamatan 5 orang.
Pendaftarnya memang ribuan kemarin itu ya.
Begitu pula PPS.
3 orang per kelurahan kali jumlah kelurahan.
Sedangkan ini jumlahnya jauh lebih besar, 8.160, dan nanti KPPS jumlahnya akan lebih besar lagi. Nah.
Saat ini KPU Surabaya tetap melanjutkan tahapan, yakni penelitian administrasi pendaftar yang dijadwalkan sampai 2 Februari.
Untuk memenuhi kuota, PPS di seluruh kelurahan dan kecamatan bisa menunjuk pantarlih di masing-masing wilayah kerja TPS.
Proses ini harus tuntas sebelum 6 Februari yang menjadi tanggal pelantikan Pantarlih.
Anggota Bawaslu Jawa Timur Abdul Kudus Salam mengingatkan agar dinamika dalam perekrutan Pantarlih tidak mengganggu tahapan pemilu.
Ia menegaskan agar pantarlih yang dipilih memiliki netralitas dan integritas.
Kudus meminta agar Pantarlih nantinya bisa turut menjamin hak pemilih warga negara dalam pemilu 2024.
Prinsipnya adalah jangan menghilangkan hak pilih warga negara.
Prinsip dasarnya itu.
Yang kedua adalah ketika kita memahami bahwasannya.
Hak pilih itu menjadi satu hal yang keniscayaan yang harus dilakukan.
Oleh karena itu, kami punya catatan-catatan terkait dengan tempat-tempat yang rawan terhadap hilangnya hak pilih.
Salah satu lokasi yang menjadi perhatian Kudus adalah pondok pesantren.
Di Jawa Timur terdapat beberapa pondok pesantren besar dengan rata-rata santri yang memiliki hak pilih mencapai 15-20 ribu.
Santri ini datang dari berbagai kota di tanah air.
Untuk itu Kudus berharap Pantarlih berkoordinasi dengan pengasuh pondok pesantren dan Dispenduk Capil setempat.
Untuk memastikan santri-santri ini mendapatkan hak pilihnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.